Sekali. Ya iyalah, Galuh kan sudah sehati dengan Mbok Rondo.
Iya, seandainya kita jadi Galuh, kita juga akan merasakan kepedihan.
Sayang, kenapa kamu menangis?
Apa pun yang terjadi, Simbo akan tetap merawat kamu.
Ratu Kayangan itu sudah berani macam-macam sama aku.
Aku harus mencari akal.
Supaya anak kecil itu tidak akan lepas dari pelukanku.
Ah, dari kutukanku.
Mbak, Simba.
Ini aku bawa makanan untuk Simba.
Terima kasih ya, Nak. Kamu anak yang baik.
Si Mbok.
Biarin, kalian ngiri ya?
Aku ngomong sama kerbau dan sama kambing-kambing itu, Mbok.
Mereka ngatain aku kolokan. Katanya aku sudah besar masih disuapin.
Memangnya kamu bisa bicara dengan binatang?
Malahan mereka mau minta makanan kita.
Enak aja.
Ini kan makanan punya kita.
Kamu ini ada-ada saja, Keong Mas.
Ya udah, Mbok kasih dikit.
Dari Simbo, makan ya.
Katanya Simo orang baik.
Ngerayu nih ye.
Kurang ajar. Aku benci sekali.
Alah, Jaran. Aku benci sekali sama keong mas itu.
Wow, nampaknya dia sekarang akrab sama nenek tua itu.
Kalau begitu, harusnya nenek tua itulah yang lebih dulu aku singkirkan.
Aku akan membuat racun yang sangat mematikan.
Tidak ada satupun yang bisa mengobati.
Kecuali diriku sendiri.
Ah.
Belang, kamu kok manja.
Amat.
Nggak punya makanan.
Nanti ya, Simbok masak dulu.
Ya. Bo, bo, bo, bo, bo, bo, bo. Sekarang Mbok Rondo sendirian.
Dari zaman Jepang yang namanya janda ya sendirian.
Sekarang saatnya saya mengatur siasat.
Ta ieu. Jamu.

Tumben, nggak biasanya dia nakal kayak gitu.
Kok pahit ya jamunya?
Namanya juga jamu, Mbok. Kalau nggak pahit bukan jamu namanya, iya toh?
Nggak usah bayar, Mbak.
Ternyata kamu ada di sini ya?
Keong Mas lucu. Kayaknya kamu lebih cocok dipanggil Keong Jereng.
Nakal kamu ya. Awas ya berani ketawain aku, nanti aku kelitikin loh.
Belang, ada apa sih? Apanya yang gawat?
Kok kamu kayak ketakutan gitu sih?
Apa? Teman-teman, aku pulang dulu ya.
Mbok, Mbok bangun, Mbok.
Sepertinya sudah tidak ada harapan lagi.
Tidak, Simbo tidak boleh mati.
Simbu tidak boleh mati.
Bangun, Bo. Aku sama siapa?
Mbok, nanti aku sama siapa, Mbok?
Bo, bangun, Bo. Bo, bangun, Bo.
Mbok, bangun, Mbok.
Bo, bangun, Bo.
Bu, bangun, Bu.
Bo, bangun, Bo.
Kasihan Galuh, pasti dia sedih sekali.
Ya iyalah, Galuh kan sudah sehati dengan Mbok Rondo.
Iya, seandainya kita jadi Galuh, kita juga akan merasakan kepedihan.
Sayang, kenapa kamu menangis?
Tidak sayang, simbokmu masih hidup.
Dia hanya mati suri karena terkena racun nenek sihir yang jahat.
Simbokmu bisa sehat kembali bila memakan buah delima ajaib yang tumbuh di hutan larangan.
Hutan larangan. Itu kan tempat tinggal nenek sihir yang jahat itu, Gusti.
Lagi pula, itu kan berada di puncak gunung tertinggi.
Bagaimana aku bisa ke sana?
Mintalah bantuan pada binatang-binatang sahabatmu.
Kau tidak akan menyangka apa yang mereka bisa lakukan untukmu.
Berarti benar Simbo masih hidup.
Belang, Merpati, dan kau kelinci.
Apa yang kalian lakukan di sini?
Kami akan membantumu, Keong Mas.
Kami akan mengantarmu ke hutan larangan.
Tapi kalian belum tahu siapa nenek sihir.
Itu.
Dia jahat sekali.
Dialah yang mengutuk aku menjadi keong emas.
Kami tidak takut.
Simbolmu sangat baik pada kami.
Kami akan melakukan apa pun agar Mbok Rondo cepat sembuh.
Terima kasih, Belang.
Terima kasih, Merpati.
Terima kasih, kelinci.
Kalau kita berjalan kaki ke hutan larangan.
Pasti bisa sebulan kita baru sampai di sana.
Bagaimana caranya ya?
Itu sih gampang, Keong.

Bisa membantumu.
Wah.
Aku akan mengantar kalian ke sana.
Itu dia hutan larangan.
Hati-hati, di hutan ini banyak sekali berkeliaran anak buah nenek sihir.
Katanya, binatang-binatang dan pohon di sini bisa jadi mata-mata nenek sihir.
Kau? Aduh, bagaimana ini? Cepat tolong.

lari kemana lagi tom
Tidak akan bisa lepas dari.
Dasar pohon jahat, lepaskan keong mas. Kalau tidak, kau akan rasakan.
Terima kasih, kelinci. Kau sudah menyelamatkan aku.
Kita cari buah delima.
Ajaib sebelum Nenek Sir tahu kalau kita ada di sini.
Aduh, di mana ya? Sepertinya kita tersesat deh. Dari tadi kita seperti berputar-putar di tempat ini saja.
Iya ya, aku juga bingung.
Wah, perutku lapar.
Hanya ada makanan di sini.
Perutku lapar. Kau pasti enak jika aku makan.
Lepas, lepas.
Raksasa jahat, berani.
Lawan aku kalau berani.
Bisa apa kau mau melawanku? Aku telan remuk tulangmu.
Kau pasti tidak ada apa-apanya dibanding aku. Coba buktikan.
Kurang ajar. Baik, akan aku buktikan kesaktianku.
Kalau itu aku juga bisa. Coba kau jadi binatang yang lebih kecil.
Belang, ternyata kau sangat cerdik. Akhirnya, kamu bisa mengalahkan raksasa yang sangat sombong itu.
Keong Mas, lihat itu.
Itu dia, delima ajaib. Kita berhasil menemukan obat untuk Simbo.

Ayo cepat kita pergi dari sini.
Hahaha.